Jangan sampai ada yang tahu kalau Mesya sudah memaksa kamu untuk melakukan tes DNA.
Papa? Waktu itu aku dan Papa kan sama sekali nggak lihat hasil tes DNA aku itu.
Kamu ini kebiasaan deh, Zahira.
Setiap kali kamu lagi baca serius kayak begitu, pasti kamu nepuk-nepuk pipi kamu sendiri.
Nurun dari siapa sih ini sebenarnya?
Meskipun kita tidak pernah bersama-sama, tapi Om ini adalah ayah kandung kamu.
Kenapa kebiasaan ayahnya Amira itu mirip banget sama aku?
Apa laki-laki itu memang ayahku?
Dan papa ternyata bukan.
Kandung aku.
Sama Pak Prabu.
Ibu Aini juga.
Oh, mungkin Zahira mirip sama kakek neneknya.
Ya Allah, gimana kalau semua itu benar?
Kamu ngapain sih, Ra, nanyain masalah ini?
nurun kau tadi ke kampus sendirian nggak bilang bilang sih nurun
Tadi aku cari-cari Non ke mana-mana, aku sempat panik, Non.
Aku permisi dulu ya. Aku ada janji sama dosen.
Sat.

Tahu.
Ah!
Ini.

udah kayak puntos yang saya ibut
aku ngeindot tahu pak
Masih sakit nggak, Pak?
Nggak apa-apa kok, ini sepertinya mulai berhenti.
Ya sudah, Papa ambil obat merah sama pembalut luka dulu di kamar ya.
Terima kasih ya, sayang.
Sudah tolongin Papa, ntar kita makan duriannya ya.
Jangan sampai ada yang tahu.
Kalau Mesya sudah memaksa kamu untuk melakukan tes.
Waktu itu aku dan papa kan sama sekali nggak lihat hasil tes DNA aku itu.
Bagaimana kalau ternyata hasilnya aku memang bukan anaknya papa?
Aku harus cari tahu.
Aku harus cari tahu, aku ini anaknya papa atau bukan.
Ini Mbak uangnya.
Uang yang buat nyicil komputer yang waktu dirusakin sama om saya itu.
Baiklah, tunggu sebentar ya.
Aku kan udah ada sedikit uang sejak jadi supirnya Rizky.
Paling enggak, aku bisa cicil bayar ganti rugi komputer rumah sakit.
Sambil ngumpulin uang untuk ganti rugi ke Bu Leni.
Dan juga ganti laptopnya Meisha.
Biar aku nggak kebanyakan utang.
Itu kan Zahira.
Jadi bisa ya, Pak?
Ngetes DNA saya dengan.
Darah yang ada di tisu ini.
Soalnya saya ingin tahu.
gue mau ke darurat
Doang kok. Soalnya.
Rumah sakit kan lebih komplit.
Ya aku mau beli.
Emangnya di rumah kamu nggak ada apotek yang besar?
Yang sakit memangnya? Aku.
Aku nggak sakit kok, Amira. Aku baik-baik aja.
Aku ke sini cuman mau beli.
Aku ke sini cuma mau beli.
Zaira, kamu kenapa sih, Ra?
Kamu ada masalah ya?
Apa nggak apa-apa aku ceritain sama Amira?
Tapi kan dia dekat sama papa.
Dan aku gak mau dia cerita sama papa.
Tapi aku gak tahan menyimpan ini sendirian. Aku takut.
Kalau kamu ada masalah, kamu bisa cerita sama aku, Kora.
Siapa tahu aku bisa bantu.
Gak enak loh kalau masalah dipendam-pendam sendirian kayak gini.
Sebenarnya aku ke sini.
Aku ke sini untuk melakukan tes DNA.
Kamu tahu sendiri kan waktu itu hasil tes DNA-nya belum sampai ketahuan.
Aku ingin tetap memastikan kalau aku ini anaknya papa atau bukan, Amira.
Jadi kamu masih belum yakin kamu ini anak Pak Prabu atau bukan?
Aku harus lihat hasil tes itu untuk memastikan semuanya.
Dan aku nggak tahu kenapa, Amira.
Akhir-akhir ini banyak banget yang membuat aku ragu.
Dan aku capek banget, Amira.
Selalu merasa cemas dan ketakutan kayak gini.
Kalau kamu memang benar anak Pak Prabu Wijaya.
Kamu ngapain harus tes-tes kayak gini?
Dia yakin banget kok kalau kamu tuh anak kandungnya.
Zahira, coba kamu bayangin deh.
Kalau tiba-tiba Pak Prabu dengar kamu mau tes-tes kayak gini?
Kamu tega ngeliatnya sedih.
Gak perlu kita baca kertas ini.
Hasil tes ini tidak membuktikan apa-apa kecuali bahwa Zahira ini memang anak saya.
Aku tahu, Amira, aku tahu.
Aku tahu kalau papa pasti akan marah kalau aku ngelakuin semua ini.
Dan aku juga senang banget, Amira.
Waktu dengar Papa yakin kalau aku ini anaknya.
Tapi aku nggak bisa aja diam kayak gini, menganggap kalau tes DNA itu nggak ada.
Karena emang hasilnya ada, Amira.
Dan aku juga gak bisa menerima kenyataan kalau aku ini bukan anaknya papa.
Aku harus tahu hasilnya, Amira. Aku harus tahu kenyataannya.
Tolong jangan bilang siapa pun soal masalah ini.
Kamu bisa kasih rahasia aku.
Makasih ya, Mira.
Kamu nyuruh aku hibur Zaira.
Enggak mau.
Loh, kenapa sih, Ki?
Cuma sama kamu dia bisa seneng.
Ya kamu datengin dia terus kamu bilang,
Zahira, kamu jangan sedih ya.
Terus bilang aja kalau lagi ada masalah dia nggak boleh stres.
Dia pasti seneng kok kamu gituin doang.
Ini orang lemot banget ya.
Ngapain sih jodoh-jodohin gue sama Zaira?
Lama-lama gue cium juga kali ya biar dia tahu.
Lagian emang Zaira siapanya aku?
Pacar bukan, siapa bukan.
Enak aja hibur-hibur.
Lah memang kalau hibur orang harus pacar?
Temen juga bisa kok.
Kan pacaran dari teman juga.
Aku nggak mau.
Karena dia bukan kamu.
Ya memang dia bukan aku, Rizky.
Ya udah, kalau memang kamu bisa hibur aku, kenapa kamu nggak bisa hibur Zahira?
Memangnya apa sih bedanya aku sama Zahira?
Ya Zahira kan cuma bisa diem.
Kamu kan bisa marah-marah.
Emangnya aku petasan apa?
Udah, pokoknya nggak mau tahu.
Pokoknya aku nggak mau.
Ntar aja kalau kamu sedih, baru aku hibur.
Mamanya kalau aku sedih terus kamu hibur, aku bisa seneng langsung gitu.
Oh, jadi aku nggak bisa nghibur kamu ya?
Siapa yang bisa hibur kamu?
Apaan sih kok nyambung-nyambung ke Arman?
Suruh aja sana Arman hibur Zaira.
Ngapain nyuruh-nyuruh aku?
Dan dia kayak peduli kan sama Zaira.
Aku kan nggak peduli.
Udah, nggak usah bahas-bahas Arman.
Kamu kenapa sih, Rizky?
Cepetan masuk ah.
Amira, cepetan masuk.
Kamu ngapain di situ?
Dasar cowok aneh. Kerjanya marah-marah terus.
Ya ampun, bagus banget, Mas.
Sebagai hadiah ulang tahun perkawinan kita.
Mas Prabu masih ingat.
Tentu saja saya ingat.
Hari ulang tahun perkawinan kita itu hari yang paling penting buat saya.
Selain ulang tahun kamu dan ulang tahun Zahira.
Oh ya, saya sudah bookingkan restoran mewah untuk kita.
Udah ya.
Mama nggak usah mikirin lagi.
Mama nggak usah mikirin mereka.
Kalung mamah kan banyak yang lebih bagus dan lebih mahal.
Tapi ini sudah keterlaluan sekali, Mesya.
Papa semakin kelihatan.
Kalau papa itu sudah pilih kasih.
Papa sama sekali tidak pernah merayakan hari pernikahan Mama dengan Papa.
Sekalipun gak pernah.
Ingat juga enggak.
Mama kan sama seperti wanita lain.
Juga ingin diistimewakan.
Apa pun yang Papa lakukan, Mama terima.
Mama terima aja semuanya.
Tapi dari pertama.
Dari pertama Papa menikah dengan Mama.
Papa tidak pernah.
Tidak pernah sayang sama Mama.
Papa selalu dingin.
Hancur hati Mama.
Kamu bisa bayangkan betapa merananya Mama.
Nggak usah dipikirin lagi.